Bukan sekali ini, Jalan RA Kartini Cilandak, Jakarta Selatan.
Tepatnya di depan kantor Kecamatan Cilandak, amblas dan mengganggu para pengguna jalan.
4 bulan lalu di tempat yang sama, kejadian serupa terjadi.
Dan sudah diperbaiki Suku Dinas Sumber Daya Air dan Bina Marga DKI Jakarta.
Jalan ini amblas lagi ketika truk dengan muatan batu split melintas pada Sabtu malam.
Lalu lintas pun terganggu di sekitar Jalan R.A. Kartini menuju Fatmawati.
Kemacetan terjadi karena jumlah kendaraan di jam pulang kerja meningkat.
Menit, Kak, saya jalannya, macet banget, macet merayap banget.
Jalan satu-satunya saya pulang, juga teman-teman juga pada pulang juga.
Mungkin dipercepat aja perbaikannya.
Lumayan panjang, tadi kurang lebih sekitar 15 sampai 20 menit.
Cepat diselesaikan karena berpengaruh sama lalu lintas di sekitar sini gitu, Mbak.
Kepala Seksi Pemeliharaan Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Selatan, Junjung, mengatakan.
Saat ini petugas masih berupaya menyelesaikan perbaikan saluran air di bawah Jalan R.A. Kartini.
Namun karena berada di jalan utama dan banyak kabel di bawah jalan, pekerjaan terhambat.
Jadi ternyata tidak hanya dikarenakan jalan berlubang di Jakarta,
Tapi di belakang saya ini ternyata ada.
Jalan yang amblas ini sepanjang 4 meter di kawasan Jalan RA Kartini.
Yang ada di dekat kantor kecamatan dari Cilandak.
Kira-kira pekerjaan ditargetkan selesai kapan, Pak?
Target kami untuk pelaksanaan kerja ini mungkin hari Jumat ya selesai.
Soalnya kenapa kami agak lama ya?
Pertama kondisi ya, kondisi pekerjaan kami itu sangat sempit ruang geraknya.
Menurut Kepala Dinas Bina Marga Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Hari Nugroho,
Hujan tinggi menyebabkan beberapa ruas jalan di Jakarta berlubang.
Hari mengklaim menindaklanjuti setiap laporan jalan rusak dari warga.
Itu hujan semalaman ya, hujan dari malam sampai pagi ya.
Nah, begitu ada orang melintas memang difoto sama orang ya.
Sama netizen apa difoto di viralkan di medsos lah, di Detik atau mana gitu ya.
Langsung begitu kita lihat berita, itu langsung kita menuju ke sana pasukan kuning.
Dengan kasatpolnya menuju ke sana, kita cek, oh ternyata benar.
Teman-teman kita yang di lapangan langsung biasanya langsung ngecek itu dengan langsung membawa bahan.
Dan satu mobil operasional dengan membawa bahan cold mix.
Maupun peralatan yang ada, sekaligus mungkin baby roller.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berharap setiap pengguna jalan yang menemukan jalan berlubang.
Segera melapor.
Melalui aplikasi Jaki atau ke dinas terkait.
Bella Mulahela, Julian Asri, Jakarta.